Pertama di Kompas Malam, Saudara.
Sejumlah rumah di Pulau Bawean, Kabupaten Gresik, Jawa Timur rusak akibat gempa bumi.
Dengan magnitudo 6,5 yang berpusat di wilayah Tuban, Jawa Timur.
Bangunan rumah warga runtuh sebagian akibat guncangan gempa.
Kerusakan parah juga terlihat di beberapa tempat di wilayah Bawean, Gresik.
Hingga kini belum ada laporan korban jiwa akibat gempa.
Dengan magnitudo 6,5 yang berpusat di wilayah Tuban, Jawa Timur. Iya, sementara.
Satu lemari piring pecah.
Selain bangunan luar rumah yang rusak,
Perabotan di dalam rumah juga rusak.
Beberapa piring terlihat pecah.
Gempa tektonik terjadi hampir pukul 16 waktu Indonesia bagian Barat.
Pusat gempa berlokasi di laut pada jarak 114 km.
Arah timur laut dari Tuban pada kedalaman 12 km.
Ini di Pulau Bawean, di dua kecamatan.
Terutama yang Kecamatan Tambak.
Itu ada banyak rumah yang roboh.
Yang di Singapura itu Rumah Sakit Umar Mas'ud.
Itu temboknya retak dan yang lantai dua itu plafonnya banyak yang.
Untuk saat ini belum ada laporan ada korban jiwa.
Malam ini kita langsung berangkat ke Bawean.
Dengan empat anak buah saya yang berasal.
Dengan membawa kebutuhan dasar.
Yang pertama dikhususkan di rumah sakit.
Terus terpal kurang lebih 100 sampai 150 dan makan siap saji.
Gempa yang mengguncang Tuban juga berdampak di Jembatan Suramadu.
Bahkan kendaraan yang sedang melintas di Jembatan Suramadu
Banyak yang berhenti dan berbalik arah.
Karena jembatan bergoyang cukup keras. Suramadu gempa muter balik.
Video Suramadu bergoyang direkam pengendara yang melintas.
Dampak gempa yang terjadi di perairan utara Tuban.
Terpaksa dievakuasi keluar gedung hingga Jumat malam.
Pasien masih ditempatkan di area parkir rumah sakit.
Mengantisipasi adanya gempa susulan.
Pihak BPBD dan pihak rumah sakit pun menyiapkan tenda.
Untuk pasien yang terpaksa dievakuasi keluar ruangan.
Gempa yang berpusat di Tuban juga dirasakan di kota.
Jumlah anggota kepolisian dan jurnalis di Polda Jatim.
Berhamburan keluar ruangan ketika gempa terjadi.
Salah satu jurnalis mengaku gempa dirasakan hingga beberapa kali.
Dalam kurun waktu 3 menit.
Guncangan gempa juga dirasakan warga Blora, Jawa Tengah.
Di antaranya di kantor Sekretariat PWI Blora.
Dan di lingkungan Gor Mustika Blora.
Di mana ada warga bekerja dan beraktivitas di lokasi tersebut.
Saat gempa terjadi, warga langsung berhamburan keluar ruangan.
Kuatnya goncangan juga membuat lantai dan plafon Sekretariat PWI Blora retak-retak.
Gempa yang berpusat di Tuban, Jawa Timur juga dirasakan masyarakat di kota Semarang, Jawa Tengah.
Sejumlah karyawan yang berada di gedung berhamburan keluar menuruni tangga. Aku jadi siap ulang tahun.
Mereka menunggu di titik aman di halaman terbuka hingga situasi kondusif.
Saudara, titik gempa yang berada 130 km timur Laut Tuban, Jawa Timur.
Turut pula dirasakan masyarakat Kota Banjarmasin, Kalimantan Selatan.
Gempa bumi bermagnitudo 6,5 di Tuban juga mengguncang kota Banjarmasin, Kalimantan Selatan.
Sejumlah karyawan yang bekerja di gedung tinggi berhamburan menyelamatkan diri menuju luar gedung.
Jadi akhirnya kita rame-rame turun ke bawah gitu.
Jadi semuanya dari lantai 4 kita naik lewat tangga kita turun ke halaman.